Ya, Entin mah ngerusak suasana aja.
Ya udah, Akang cari tukang sampah dulu deh ya.
Tapi Entin jangan ke mana-mana, jangan ke pasar dulu ya.
Baju atau miliaran baju di.
Gerobak saya di pasar nyari baju mah. Iya tahu, nggak usah diajarin, jalan.
Itu mah sudah dilarang, Kang.
Tapi katanya bisa bikin anak jadi otis.
Reformasi, perubahan total.
Idan sudah jadi bos besar sekarang.
Ya, duitnya aja udah nggak kehitung.
Nih buat kamu.
Makasih, Bos Idan.
Ah, saya tambahin ya.
Nih, buat Ujang juga.
Lumayan buat besok.
Lagi nyariin tukang sampah, Tin.
Enggak, Kang.
Akang mau minta maaf masalah kemarin, Tin.
Sebenarnya dari kemarin Akang mau minta maaf.
Tapi pengen ke sini tuh susah bener.
Diawasin terus sama mertua.
Entin tuh baik bener ya, pengertian bener.
Makin hari tuh makin cantik.
Jadi pengen nyubit pipinya.
Maaf sebentar, ada apa tuh di pipi?
Mak Suha, mau ke mana, Mak?
Oh, makin nakal ya.
Katanya mau nyari tukang sampah.
Entin mah ngerusak suasana aja.
Ya udah, Akang cari tukang sampah dulu deh ya.
Tapi Entin jangan ke mana-mana, jangan ke pasar dulu ya.
Atuh mah bisa atuh, Kus.
Rumah kalau dilihat dari luar mah bagus.
Kalau di dalam banyak yang pada rusak.
Atapnya pada bocor.
Tapi bisa dibenerin.
Atuh mah pasti bisa, Kos.
Serahkan saja semuanya sama Maman.
Eta kabarnya si Hasan, Kos.
Beneran gitu berangkat ke Sumatera?
Gak disangkanya tampangnya kayak gitu.
Tapi berani nekat.
Mang, saya titip rumahnya sama sekalian kuncinya ya.
Saya mau jualan.
Nyak, ntar kalau semuanya udah beres.
Maman langsung antarkan kuncinya ke rumahnya.
Kok main terus?
Bentar lagi atuh, Bi.
Eh, malah ngelawan sama Abi.
Kamu main terus kerjaannya ya.
Mie kelerengnya tuh nanti tuh.
Lihat tukang sampah nggak, Jang?
Duh, ke mana ya?
Ceng, mau buang puing?
Mau buang sial.
Kita beda sama Aceng, Doi.
Anak kita perempuan.
Kalau anak perempuan ya langkahnya pendek.
Jadi harus kita awasi.
Jadi langkahnya panjang.
Mertua saya emang kelewatan, Kum.
Salam dulu, Ceng.
Nggak boleh kesel gitu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Itu baru bener, Ceng.
Ini kira-kira duduk saya udah bener belum nih ya?
Udah bener belum?
Astaga, Kum.
Kamu mau ngobrol sama aku apa sama saya?
Saya mau ngobrol tengah-tengah dua-duanya.
Makanya saya ngadepnya tengah.
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu
tidak ada yang tahu

Biar gajinya teh dipotong gede tiap bulan.
Dapatnya juga masih banyak.
Kok kamu gak duduk di sini, Ceng?
Emang kalau saya duduk di sini kenapa, Doi? Nggak boleh?
Emang kamu mau deket deket saya?
Udah ya, nggak usah dibahas ya.
Nih, kum, doi. Mertua saya tuh bener-bener keterlaluan banget, keterlaluan bener.
Masa baju saya dibuang-buangin semuanya?
Wah, Ceng, kalau begitu mah Mas Suha udah kebangetan bercandanya.
Itu bukan bercanda, Doi.
Doi, dengarkan dulu.
Doi, kamu masih ingat nggak, Doi? Tukang sampah yang pakai baju saya.
Ya ampun, Doi. Yang kamu bilang sama saya, Ceng, Ceng, itu mirip baju kamu, Ceng.
Gerobak sampahnya mirip sama baju kamu, Ceng.
Kum, kum, ini beneran, Kum. Ternyata baju-baju saya dikasih tukang sampah.
Ih, bagus atuh, Ceng. Kalau dikasihin orang itu bagus, amal.
Itu baju masih bagus semuanya, Doi.
Masih bagus, belum bekas, belum jelek.
Baju kesayangan saya lagi.
Nggak boleh yang jelek. Betul kan, Kum?
Punya lakban nggak kamu, Kum? Atau lem besi gitu sekalian? Punya nggak?
Kamu yakin Mak Suha yang memberikan baju kamu itu ke tukang sampah?
Mertua saya tuh benci bener sama saya, sebel bener sama saya.
Dibuang apa dikasihin?

Ceng, saya itu sudah keliling ke mana-kemana, mutar-muter.
Eh, ternyata kamu masih di sini ngerumpi.
Luar biasa kamu, Ceng.
Jangan-jangan kamu punya ilmu menggandakan diri ya?